Musisi Anji dan Hadi Pranoto yang mengaku sebagai pakar mikrobiologi dilaporkan organisasi Cyber Indonesia ke Polda Metro Jaya.
Keduanya dilaporkan terkait konten video di YouTube yang mengklaim telah menemukan obat COVID-19.
Pelapor menilai video tersebut dapat menimbulkan kegaduhan di tengah masa PSBB transisi.
Cyber Indonesia juga menilai video tersebut bisa mengurangi tingkat kepercayaan masyarakat terhadap pemerintah yang tengah berupaya melawan COVID-19.
Keduanya dilaporkan karena diduga melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Cyber Indonesia berharap penyidik Polda Metro Jaya dapat segera memproses laporan mereka agar peristiwa ini tidak terulang kembali.
Dia mengklaim sebagai seorang profesor dan ilmuwan dan salah satu ilmuwan dari 4 ilmuwan di dunia.
Tim medis yang kemudian dia menemukan COVID.
Ini, oh itu kan luar biasa. Kalau benar ya, kalau benar bahwa dia adalah seorang penemu, ini.
Kan harus diapresiasi kalau benar.
Tapi kalau kemudian tidak benar, ada kepentingan lain ternyata hanya ingin menaikkan konten.
Untuk sekedar memviralkan, ada kepentingan komersil.
Di luar itu yang tidak ada hubungannya dengan kesehatan, kan ini namanya sesat.